Abang bawa dulu, Bang. Mental saya belum berani.
Siapa yang tidak mengenal hidangan satu ini?
Camilan ini memang tergolong mudah ditemui.
Baik di rumah-rumah makan sampai di permukiman padat penduduk.
Salah satu sentra produsen siomay di Jakarta yang telah eksis sejak tahun 90-an.
Berada di kawasan Kemayoran, Jakarta Pusat.
Dalam sehari, satu pedagang siomay bisa menjual sekitar 200 sampai 400 butir siomay.
Walau biasa ditemui sore hingga malam hari.
Kesibukan pedagang siomay ternyata sudah dimulai sejak subuh loh.
Begini nih ceritanya.
Selamat datang di segmen Sehari Menjadi.
Ini agak ngantuk karena sudah dari jam 4-an tadi siap-siap.
Ini lagi belanja dulu di pasar.
Dan untuk mendapatkan siomay yang segar dan enak,
Bahannya harus yang segar juga dan dibelinya setiap hari.
Jadi tiap hari begini, rutinitasnya tukang siomay.
Kita akan belanja beberapa bahan untuk membuat siomay dan aneka camilan pelengkap.
Telur jadi salah satu favorit.
Total 10 kg telur kami beli pagi ini.
Nah, siomay tentu tidak lengkap tanpa ikan.
Walau identik dengan ikan tenggiri.
Tapi bila di pasar ikan tenggiri sedang tidak tersedia.
Ada banyak alternatifnya.
Sosoknya ya tetap aja tenggiri sebenarnya sih.
Cuma selain tenggiri paling tuna, marlin, sama itu aja.
Kalau lele tawar masalahnya.
Rasanya nggak ini.
Lanjut kita belanja kebutuhan lain.
Oh, dicampur ayam, Pak De.
Kalau somai terus pakai minyak ayam biar rasanya tuh empuk.
Tapi campuran untuk siomay belum selesai.
Beli juga udang rebon ya.
Meski berukuran kecil, udang rebon memiliki rasa yang sangat gurih.
Ini membuat aroma khas siomay ikan akan menjadi semakin kuat.
Selain siomay dan telur.
Kita juga membeli beberapa kilogram tahu putih, tahu goreng, pare, kol, serta kentang.
Udah sampai terang dan ini udah ready.
Semuanya, semua bahan-bahan yang akan kita bikin jadi siomay.
Nah, ini.
Dia. Ada.

Tidak hanya berdagang, para pedagang siomay di sini juga mahir membuat aneka siomay yang akan dijual siang nanti. Amit.

sejak tahun ini
Yang ada dalam satu piring somai yang paling jadi favorit.
Ya, apalagi kalau bukan si somainya.
Dan ternyata bumbunya banyak.
Ada bawang merah, ada garam, ada ketumbar, dan ada juga udang rebon.
Sama tadi itu dikasih daun bawang.
Bumbu tidak boleh pelit agar rasanya enak.
Dan semuanya agak-agak kasar aja ya, supaya tetap ada teksturnya ketika dikunyah.
Untuk mencampur tepung tapioca dan tepung sagu menjadi kalis, gunakan air kaldu dan minyak ayam.
Jangan air biasa. Agar praktis, ikan direbus bersama dengan jeroan dan kulit ayam yang.
Telah dicuci bersih. Kalau misalkan nggak pakai yang airnya ini nih, kaldunya sama yang udah kecampur.
Dengan minyak ini tetap enak atau gimana nih? Ya tetap enak, cuma jadi lengket, nggak terlalu.
Nggak bisa di, ya apa namanya, susah untuk jadi alot. Oh, jadi kurang kenyal. Nah, kurang kenyal, benar.
Agar daging ikan serta jeroan ayam terasa di setiap gigitannya, cacah sampai berukuran.
Kecil seperti ini. Perbandingannya itu biasanya sih 50-50 ya, dalam artian kalau pakai ikan.
Misalkan 10 kilo ya ayam dan jeroannya juga kurang lebih 10 kilo. Kalau mau pakai ikan semua juga tetap bisa, tergantung selera. Sebelum dicampur dengan
Tepung terigu dan tepung sagu, aduk dahulu bumbu dasar sampai merata. Eh, lho, lho, lho.
Alah. Oh, pas briefing nggak ada omongan Pak Kemi, mendadak saya juga kaget. Monggo, Pak.
Oh, jadi setiap somai yang saya makan itu biasanya.
Ada yang pakai mie bisa pakai labu biar menambah.
Terakhir, masukkan tepung sagu dan tepung tapioka. Ini harus betul-betul rata ya, agar
Rasa satu siomay dengan siomay lainnya sama. Tekstur yang diharapkan untuk membuat somai.
Yang biasa kita temui di abang-abang gerobakan yang seperti ini nih, tidak terlalu encer tapi tidak
Terlalu kental juga. Masih ada teksturnya sedikit. Sekitar 6.000 siomay dan pelengkapnya dibuat pagi.
ini dan akan dijajakan oleh dua pemirsa yang ada di dalam tempat ini dan juga di kota jawa tenggara
di kota jawa tenggara
di kota jawa tenggara
di kota jawa tenggara
di kota jawa tenggara
di kota jawa tenggara
Pernah nggak sih waktu lagi bikin terus gagal dan karena apa gitu?
itu gimana ceritanya tuh waktu itu
Karena salah ini apa biasanya salah.
Apa nama bahasanya ya?
Ukuran, salah ukuran, salah takaran.
Kalau kita belum menjiwai ya kan, belum tahu persis ukurannya salah.
Jadi diaduk, dimasak.
Lanjut kukus siomay hingga matang.
Rasa somai yang telah dicampur dengan berbagai ramuan.
Kata bapaknya. Kenyalnya pas, bumbunya dapet, gurihnya ada.
Dari.
kalau dirasa rasa berasa ada berguna
Rasanya ada udang ebinya.
Tapi yang saya paling suka nih teksturnya nih ya.
Kenyal pas ditarik.
Tapi tidak terlalu susah ketika digigit.
Selain siomay, kol juga jadi salah satu.
Sajian yang paling laris.
Kol yang telah dipisahkan.
Hingga bentuk lembaran, kemudian direbus.
Dalam air mendidih hingga matang.
Setelah itu kol digulung.
Dan ditekan kuat hingga berbentuk seperti ini.
Kol yang berantakan digulung dulu.
Nanti setelah itu tinggal digulung.
Sama kol yang masih berbentuk.
Utuh seperti ini.
Kita lanjut goreng pare.
Ada beberapa tips.
Biar pare nggak pahit.
Salah satunya adalah nanti.
Di bagian tengahnya ini nih dibuang.
Tapi buangnya nanti aja.
Kalau bikin dalam jumlah yang banyak.
Ngebuangnya pas udah mateng si parenya.
Karena kalau sekarang.
Lebih memakan waktu.
Ini pas sudah empuk.
Baru kita buang.
Kalau mau kadar pahit dalam pare.
Berkurang bisa ditambah garam dalam proses.
Perebusan. Setelah 5 sampai 10 menit.
Tiriskan pare dan buang.
Dan ini dia kunci.
Kelezatan siomay di sini.
Kacang. Kita giling kasar dulu ya.
Kalau dikit sih nggak berasa segitu banyak.
Sampeyan Pak ngene kok aku duwe.
Boleh tukeran dulu, Pak.
Monggo, Pak.
Setiap hari setidaknya 12 kg.
Kacang tanah diolah menjadi bumbu kacang.
Setelah halus, masak kacang bersama dengan garam.
Gula, dan sedikit lada.
Untuk membuat rasa manis khas bumbu kacang.
Tambahkan gula merah secukupnya.
Terakhir, tambahkan ubi.
Yang telah dimasak dan dihaluskan.
Nantinya nih tekstur bumbu kacang.
Akan menjadi kental dan lembut.
Matahari perlahan mulai meninggi.
Beberapa pedagang siomay sudah ada yang berangkat.
Berkeliling menjemput rezekinya hari ini.
Isi perut dulu dong ya.
Nah, ini sebelum berjualan.
Ini persomaian yang udah pakai bumbu kacang.
Komplit. Makan, Pak ya. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim.
Pakai bumbu kacang lebih sedap.
Lebih asli somainya.
Sambal tradisional ya.
Bumbu kacangnya juga gurih.
Memang juara bumbu kacang sih ya.
Rute berjualan masing-masing pedagang.
Ini berbeda-beda. Ada yang berjualan.
Di sekitar kawasan Kemayoran.
Namun ada juga yang sampai kawasan Sunter.
Jakarta Utara. Bahkan.
Manggarai, Jakarta Selatan.
Itu yang tadi bikin bareng kita.
Waduh, saya ini begitu kepayahan.
Menjaga keseimbangan gerobak yang saya bawa.
Kalau tidak hati-hati.
Bisa tersenggol kendaraan lain.
Ini kalau jualan di jalan raya begini.
Ntar ada truk, ada truk.
Mental saya belum berani. Iya.
Sekitar setengah jam berkeliling.
Akhirnya ada juga pembeli yang membeli dagangan kami.
Tahu mas sama kacangnya itu loh yang bikin enak.
Pakai jeruk limonya tuh lebih enak.
Kalau jajanan somai gini.
Favoritnya ente apa, Po?
Tahu.
Kalau jajanan.
Kalau jajanan gini emang langganan.
Cara transfer ke saya.
Beberapa pedagang somai tidak jarang berjualan hingga tengah malam.
Sebab dagangan ini hanya mampu bertahan selama sehari.
Karena tidak menggunakan bahan pengawet sama sekali.
Kalau saya terus terang nggak pernah.
Nggak pernah kejadian apa-apa.
Yang paling kejadian paling cuman ban bocor doang.
Tapi kalau masalah teman, saya pernah dengar.
Ya pernah keserempet, cuman udah diganti gitu.
Yang pakai gerobak.
Itulah yang gerobak.
Pakai dorongan yang besar itu.
Oh, yang coklat itu.
Memang pernah itu.
Berkutat dengan bisnis siomay selama puluhan tahun.
Membuat Damuri, sang pionir somai gerobak.
Di kawasan Kemayoran ini telah melalui beragam hal.
Misalkan kalau penjualnya ya kan keliling di jalan.
Bisa dihipnotis orang, diminta duitnya, diminta HP-nya.
Sayanya yang di rumah menyediain.
Juga ditipu sama apa namanya tuh pedagangnya, ya kan.
Matahari perlahan terbenam di ufuk barat.
Tapi perjalanan saya masih panjang.
Target hari ini 300 buah somai dan pelengkapnya akan terjual.
Nah, ada yang tertarik berdagang siomay?
Seperti saya harus ulet dan sabar.
Terutama ketika berdagang dan menanti pembeli memanggil kita.